Kami awali dengan informasi dari Jennifer Dunn yang mengaku bersyukur setelah mendengar tuntutan jaksa terhadap kasusnya. Tangis haru tampak di wajah Jennifer Dunn sesaat setelah jaksa
Penuntut umum membacakan tuntutannya. Dalam tuntutan tersebut, Jennifer Dunn dituntut 8 bulan penjara, dikurangi masa
Kurungan yang telah ia jalani. Atas tuntutan JPU tersebut, Jennifer mengaku bersyukur meski majelis hakim belum memutuskan.

suasana buka bersama sahur bersama ya suasana ramadan yang sama keluarga lah
Pun mengaku rindu suasana puasa di rumah. Sedih lah, nggak.
Jennifer Dunn terjerat kasus kepemilikan narkotika berupa sabu.
Ia ditangkap di kediamannya oleh Direktorat Narkoba.
Polda Metro Jaya pada bulan Januari lalu.